Sebelumnya, Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah berharap Jokowi maupun Prabowo bisa hadir dalam acara Reuni Akbar 212.
Agar tidak ada tuduhan acara reuni ini adalah mendukung salah satu calon presiden.
Maka hadirlah sebanyak-banyaknya dari kedua kandidat.
Dan itu kan hadir itu bisa bermacam-macam.
Ya, hadir sebagai peserta, hadir sebagai yang diundang, gitu kan.
Makanya saya mengusulkan kan diundang dan saya mendengar juga mereka mau mengundang dua-duanya.
Datanglah kalau dikasih kesempatan bicara, pakai kesempatan.
Ini kalau saya jadi Pak Jokowi ya, saya datang, saya bicara secara baik.
Dia bilang, saya mengerti kenapa kita berkumpul di sini, saya juga adalah alumni 212.
Dan saya sudah katakan bahwa semua keresahan dan kegelisahan umat itu harus kita.
Jawab ya, tidak boleh ada lagi ketidakadilan, ya kan.
Dan sebagainya dan sebagainya.
Harusnya dia ngomong begitu.
Wah, itu dia dapat banyak tuh.
Ya buat dia ya, karena dia kan masih presiden kan.
Cuman sayang kenapa dia menghindar.
Saya bahkan berpikir ya, orang-orang tuh nggak harus diundang, nggak usah ke panggung.
Duduk aja di samping sebagai bagian dari acara, kita nonton aja.
Itulah indahnya demokrasi.
Itu dibikin indah, jangan dibikin tegang.